Kamu tuh bener-bener keterlaluan ya, anak gak tahu diri.
Mae sibuk cari uang banting tulang.
Kau malah nyuri di warung.
Jangan macam-macam kamu sama anak sini ya.
Saya nggak mau cari ribut ya sama kalian.
Kamu tadi nasihati saya.
Bang.
Mbok udah beliin nasi padang kesukaan kamu.
Apaan sih, Ma?
Kayak anak kecil aja sih.
Makan pakai disuruh-suruh.
Kalau aku lapar kan aku juga makan.
Ya ampun Dimas, lihat nih badan kamu kurus begini.
Kalau aku mau makan, aku tinggal bilang Simbo aja.
Mama kalau makan, makan aja duluan.
Lo kenapa, Dim?
Gue kesian, Kak, sama Mae.
Selama ini mama udah sayang banget sama kita.
Tapi guanya aja yang gak pernah peduli sama mama.
Nanti juga kan kita ketemu sama.
Ya makanya dengerin.
Kalau saya minta duit itu harus ada.
Pokoknya kalau saya minta duit ya itu harus ada.
Mak itu cuma nanemin sawah orang.
Itu yang tidur gratis di rumah kita.

masya allah surip

Lu tuh udah kelewatan, tau gak?
Gue juga anak kurang ajar.
Tapi gue gak pernah sekalipun mukulin nyokap gue.
Orang yang udah ngelahirin gua.
Udah hidupin gue dengan air susunya.
Tahu ya.
Surga itu di telapak kaki ibu.
Setan dengan surga. Surip mau ke mana? Mai, udah Mai.
surip lo kemana
Astagfirullahaladzim.
ya udah mae
Sekarang bawa Mae masuk aja.
Surip itu anak Mae satu-satunya.
Dari kecil dia disayang sekali sama bapaknya.
Apa aja yang dia minta, pasti dikasih.
Makanya dia jadi anak yang manja dan keterlaluan.
Mae sering dimarahin sama bapaknya kalau Mae negur Surip.
Jadi waktu bapaknya meninggal, Surip nggak pernah berubah.
Dia gak pernah sayang sama Mae.
Jadi kelakuannya seperti tadi itu.
Kalau dia minta uang, Mae nggak kasih.
Dipukulin.
Astaga.
Dan kalau makanan hanya ada tempe sama tahu.
Mak nggak tahu lagi gimana harus ngadepin dia.
Mae pengen.
Dia jadi insaf.
Maaf ya, Mas Dimas, Mas Raka.
Mae jadi cerita begini.
Mae harus berangkat kerja lagi.
Mai, kenapa, Mai?
Istirahat yang enak, anggap aja rumah sendiri, nggak usah sungkan.
Iya, Mbah. Masak apa, Mbah? Belum masak. Ini sisa sahur tadi.
Kamu nggak puasa? Ya puasa, Mbah. Masa nggak puasa, cuma mau sowan. Apa kabar, Mbah?
Baik. Mbah, aku ke depan dulu ya. Ya.
Aku pamit dulu, nanti sahur di sini ya. Yo, yo. Ya, assalamualaikum. Ma.
Kamu tuh bener-bener keterlaluan ya, anak gak tahu diri. Mae sibuk cari uang banting tulang. Kamu
Malah nyuri di warung. Kamu siapa? Hah? Kamu mau nasihati saya? Nasihati! Jangan macam-macam kamu.
Nggak mau cari ribut ya sama kalian. Saya cuma... Kamu tadi nasihati saya.
Kalian ini selalu saja bikin onar di sini.
Makasih banyak, Pak, ya udah nolongin saya, Pak.
Mai ke dalam dulu ya.
Mas Dimas kenapa kok ngikutin Mae terus?
Dalam sholat, Mae selalu mohon.
Supaya Allah bisa mengampuni kesalahannya Surip.
Mae juga pengen sekali melihat Surip sholat di masjid.
Kalau Allah berkehendak, ya nggak mustahil, bisa jadi mustahil ya.
Gak apa-apa, Mas Dimas. Gak apa-apa. Terima kasih ya.
Yaudah, yaudah. Biar saya yang bawa aja, Mak ya.
Udah gak apa-apa, Mak ya.
Aku mau minta duit.
Uang untuk apa?
Duit sewa selama kamu menginap di rumah saya.
Kamu dan adekmu itu loh.
Udah kasih aja.
20.000? Buat apa saya uang 20.000?
Kamu mau berapa emang? 50.
Uang 50.000 buat saya, lebih baik saya kasih buat Mae daripada buat kamu.
Oh, buat pembantu itu ya?
Itu 20.
Ini baru cukup.
Kita beli.